Tidak dihadiri Egy Maulana yang saat ini masih memperkuat Lechia Gdansk.
Tim nasional Indonesia U19 terus melakukan latihan jelang Piala AFF U19.
Pada latihan perdana yang digelar di Sidoarjo ini, menu latihan yang diberikan adalah taktik mematahkan serangan balik.
Dalam latihan perdana di Stadion Jenggolo Sidoarjo, Jawa Timur, tampak hadir 23 pemain timnas U19.
Namun tanpa kehadiran Egy Maulana yang saat ini masih memperkuat klub Lechia Gdansk.
Latihan ini dipimpin oleh asisten pelatih Miftahudin Mukson karena pelatih utama Indra Syafri berhalangan hadir karena tengah mengikuti pelatihan AFF Pro di Yogyakarta.
Asisten pelatih lebih menitikberatkan kepada taktik mematahkan serangan balik lawan yang menjadi senjata utama tim Laos.
Serangan balik yang dimiliki Laos ini memang dinilai sangat membahayakan sehingga para pemain timnas tidak boleh lengah.